Aku akan membalas dendam.
Kepada Siliwangi.
Adikku Kian Santang.
Ibunda mengatakannya seperti itu?
Kami bertemu Rai Kian Santang di pasar.
Tetapi ia tidak mengenali kami semua.

Siapa dia? Sia! Usahaku selama ini semua sia-sia. Aku sudah membunuh guruku untuk bisa.
Mendapatkan senjata pusaka untuk membunuh Kian Santang. Tapi gagal.

hai tapi untung sajalah aku menyukain japanese
Tapi untung sajalah aku menyukaimu.

Karena hanya orang jahat yang mempunyai.

Semangat untuk membunuh.
Aku ingin membunuh Kian Santang.
Bukan tanpa alasan.
Setidaknya ada dua alasan.
Kenapa aku harus menghabisi dia?
Dia masuk dalam semediku.
Dan ingin membunuhku.
Karena dia.
Dia.
aku harus menghukummu
tidak ada alasan
Daku.
tidak ada alasan
tidak ada alasan
Aku akan menang.
tidak ada alasan
Kalau Gusti Prabu Argadana?
Mati dibunuh anak Prabu Siliwangi.
Ayah tidak boleh mati.
Ayah tidak boleh mati.
Aku sudah tahu semuanya.
Memang memikul beban yang sangat berat.
Karena kau bukan hanya harus membunuh Kian Santang.
Harus menguasai Pajajaran.
Pasti akan membantumu.
Untuk apa selama ini aku terus membantumu?
Seharusnya kau berpikir.
Mulai saat ini.
Aku akan mengajarimu.
Jurus yang belum pernah kau ketahui sebelumnya.
Aku
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
Terima.
aku akan mencari kekuatanmu
Aku.
aku akan mencari kekuatanmu
aku akan mencari kekuatanmu
terima kasih putraku
kau sudah menyelamatkan ku
Siapa yang telah mencelakai ayahanda?
Kenapa nama itu tidak asing bagi?
siapa sebenarnya dia
siapa sebenarnya dia
Siapa sebenarnya dia?
Kau harus menghabisinya.
Ya.
Aku akan membalas dendam.
Adikku Kian Santang.
Ibunda mengatakannya seperti itu?
Dan kemarin kami bertemu Rai Kian Santang di pasar.
Tetapi ia tidak mengenali kami semua, Ayahanda.
Kenapa Dinda Subanglarang tidak bilang padaku?
Saat bertemu denganku waktu itu.
Apa dia tidak mau aku mengetahuinya?

jangan jangan ini semua

Karena kepergianku untuk pergi meninggalkan istana.
Sehingga semua menjadi seperti
Oke.
Berilah aku kekuatan.
Ayahanda Prabu.
Selamatkanlah Rai Kian Santang, Ayahanda.
Kemungkinan besar Rai Kian Santang akan diperalat oleh Marta Singa.
Untuk mewujudkan ambisinya.
Itu sangat membuatku khawatir, Ayahanda.
Kembalilah ke kerajaan Pajajaran.
Lindungi ibunda kalian.
Untuk masalah adikmu.
Biar menjadi urusan ayahanda.